Well, untuk membahas pergerakan lini masa saat aksi mahasiswa terjadi sampai dengan hari ini,
Sudah hadir di studio kami, Studio 2 CNN Indonesia, analis Drone Emprit dan juga media Kernels Indonesia.
Ada Mas Ismail Fahmi. Mas Ismail, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Ismail, kita membahas apa yang menjadi viral yang Anda lontarkan di Twitter beberapa hari ke belakang.
Ada salah satu yang cukup menarik yang juga banyak di retweet oleh masyarakat, oleh warganet khususnya.
Ada semua bersuara di lini masa.
Karena kalau kita lihat dari sini ternyata bukan cuma mahasiswa, bukan cuma buzzer.
Bukan cuma orang-orang yang punya kepentingan terhadap politik saat ini.
Itu ikut berbicara di lini masa soal apa yang terjadi saat ini di gedung DPR RI.
Mungkin kita bisa telah satu persatu yang juga dipublikasikan oleh Drone Emprit lewat sosial medianya.
Volume tagar serangan dan dukungan. Apa ini, Mas?
Jadi saya coba tampilkan ada dua jenis tagar sebetulnya.
Pertama yang menyerang pemerintah dan DPR.
satu lagi yang mendukung
Di sini kelihatan reformasi di korupsi, diperkosa negara, dan turunkan Jokowi di sini.
Ya, saya ambil sebetulnya ada banyak sekali, ada beberapa, saya ambil hanya tiga saja.
Karena ini menarik merepresentasikan masing-masing kelompok.
Nah, kalau ini kita bicara dulu, kelompok ini kelompok mana?
Kalau reformasi di korupsi ini lebih ke kelompok seperti aktivis.
Oke, selanjutnya kalau diperkosa negara?
Nah, ini yang menarik. Ini kelompok Gen Z dan K-popers.
Justru K-popers bergabung di sini.
Ya, mereka melihat dari sekian banyak tagar, mereka ambil tagar yang ini.
Jadi bukan bahas mau konser bentar lagi teman-teman dari K-pop, tapi mereka juga ikut membahas politik yang terjadi di Indonesia saat ini.
Ya, ada yang menarik di sini. Kenapa?
Pada hari kemarin itu sebetulnya ada tagar yang mereka akan angkat rame-rame.
Mereka nggak bilang tagarnya apa, tapi tagar internasional bareng-bareng.
Nah, karena ada aksi massa dan mereka ikut turun, mereka bilang jangan angkat tagar kita, stop dulu.
kemudian gunakan tagar
Tagar yang Anda mau pakai.
Nah, kenapa mereka pakai ini?
Ternyata ada satu artikel dituliskan bahaya RUU KUHP jika disahkan terhadap para K-popers.
Jadi mereka melihat ada bahayanya.
Dan bahannya itu terkait mungkin dari gaya hidup.
Dan salah satunya yang pas dari sekian banyak tagar adalah diperkosa negara.
nah kalau di perkosa negara ini angkanya mencapai satu ratus sembilan puluh tiga ratus sembilan belas

Hanya 86. Ini hanya, tapi ini dari periode kapan, Mas?
Ini periode kira-kira hanya sekitar 2 harian.
ini dua hari
ini dua hari
Kemudian ini dengan periode yang sama. 23, 24.
Oke, dengan periode yang sama.
periode yang sama
Dan angkanya tinggi sekali.
Justru ini sebetulnya reformasi di korupsi yang justru memancing masyarakat yang jadi apa namanya trigger untuk memobilisasi aksi mereka ya.
Sebetulnya ada, ya ini salah satunya.
Kemudian juga ada Gejayan Memanggil.
Itu yang menjadi sentral juga.
Kemudian muncul tagar-tagar lain sebagai tambahan yang menampilkan apa sih Gejayan memanggil ini.
Topiknya apa yang diangkat.
Kemudian kalau kita ke sini turunkan Jokowi ada 180.
Tiga ribu ini dari komunitas mana?
Nah, ini kalau ini tambahan sebetulnya.
Ini bukan dari tuntutan mahasiswa.
Ini seperti kalau saya lihat dalam klaster nanti.
Itu klaster tersendiri.
Ini kebanyakan dari oposisi yang mengangkat.
Dari buzzer mereka yang pro oposisi.
Jadi memang ada kepentingan untuk menurunkan Jokowi dengan.
Karena isu ini sebetulnya sudah ada lama.
Dan seterusnya karena mereka nggak puas lah misalnya dengan hasil dari pilpres kemarin.
Artinya turunkan Jokowi ini jauh di luar dengan reformasi di korupsi.
Tidak ada hubungannya.
Tidak ada hubungan.
Mahasiswa tidak mengangkat isu ini sebetulnya.
Cuma isu ini dimunculkan.
Dimunculkan begitu ya.
Oke, selanjutnya ada Saya Bersama Jokowi.
Kemudian Jokowi mendengarkan rakyat.
Ada kita dukung Jokowi.
Ini dikelola oleh akun-akun.
Nah, ini semua adalah tagar dukungan terhadap pemerintah untuk menjawab ini semua.
Dan kalau kita lihat ini kan volumenya kecil sekali.
Karena memang dukungan mereka jaringan yang berbicara ini sedikit.
Nanti kita bisa lihat itu kenapa kok sedikit.
Nah, kalau yang hari ini juga ada tagarnya namanya tagar STM melawan.
Ini cukup menarik.
Kemudian tagar STM melawan ini jadi trigger juga untuk mereka hadir ke gedung DPR saat ini.
Apa memang segitu, apa namanya, segitu besarnya tagar mempengaruhi masyarakat untuk bisa ikut ke jalan?
Ini agak beda sebetulnya.
Kalau untuk yang anak STM.
Jadi kemarin anak STM sudah turun di lapangan.
Mereka tidak ada tagar-tagaran terkait dengan anak STM ini.
Kemudian ada semacam aksi heroik ketika mahasiswa diserang.
Mereka sudah terbiasa bertempur kan.
Bilang, kakak, kakak turun aja.
Dan banyak sekali strategi-strategi yang dibuat oleh anak STM ini.
Kemudian menjadi pembicaraan secara online.
Jadi seberangkatnya dari offline, mereka lihat keahlian anak STM ini.
Jadi pembicaraan yang luar biasa.
Sehingga sampai hari ini.
Percakapan sangat tinggi.
Ketika mahasiswa sudah nggak turun lagi hari ini.
Ternyata mereka masih melanjutkan itu.
Digantikan oleh mereka.
Ini menarik sekali.
Nanti kita masih akan bahas beberapa slide yang juga dipublish oleh Drone Emprit.
Kita tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Tetaplah bersama kami.
News. CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih di CNN Indonesia Breaking News.
Kita masih membahas soal pergerakan lini masa saat aksi mahasiswa terjadi sampai dengan hari ini.
Masih juga ada analis dari Drone Empit dan Media Kernels Indonesia.
Ada Ismail Fahmi.
Mas Ismail, kita lanjutkan kembali.
Kalau tadi kita ngebahas soal volume tagar serangan dan dukungan.
Mungkin kita bisa bergerak ke slide selanjutnya yang juga dipublikasikan oleh Drone Emprit.
Ini adalah klaster tagar kritikan atau kita bacanya jejaring peta.
Peta jejaring.
Sosial media ya.
Nah, apa yang bisa digambarkan dari sini, Mas?
Kenapa ada nama-nama seperti Awkarin, kemudian ada Beautiful Yongo yang kita tahu ini adalah K-popers ya?
Jadi sebetulnya ini otomatis dibuat oleh mesin karena mereka saling meretweet.
Jadi titik titik ini adalah akun-akun, mereka saling retweet.
Dan kalau mereka punya gagasan yang sama, mereka akan berkelompok.
Nah, dari sekian banyak tagar ini, kemudian kita mau lihat kelompoknya mana saja.
Ini hanya salah satu bagian ya.
Dan ternyata di sini ada tiga kelompok ya.
Kelompok yang mengangkat reformasi di korupsi.
Jadi di sini ada aktivis.
Kenapa tahu ini aktivis?
Ada akun-akun misalnya di sini Dendi Laksono kan gitu.
Dan beberapa akun yang lain yang menambahkan mereka aktivis.
Nah, di sini adalah turunkan Jokowi.
Karena ada akun-akun misalnya biasanya terkait dengan oposisi.
Nah, ini yang terbaru kemarin tadi malam itu saya temukan.
Diperkosa negara ternyata tidak diangkat oleh mereka yang diaktivis.
Atau mereka di oposisi.
Tapi ada kelompok sendiri.
Dan ketika saya deteksi ini ada beberapa akun, misalnya Awkarin dan akun ini.
ini followernya sedikit hanya satu ratus tiga puluh tiga
Tapi engagementnya paling besar.
Nah, dibandingkan Awkarin udah 200 sekian ribu.
Tapi masih kalah dengan yang itu.
Itu ada fenomena yang menarik ternyata.
Di antara mereka, jadi ini jaringan-jaringan mereka yang K-popers.
Mereka itu sudah terbiasa untuk saling membantu.
Rasa solidar secara internal itu udah ada.
Ketika ada satu yang dibully, mereka saling membantu, saling menguatkan.
Nah, ketika bangsanya ada masalah, mereka turun tangan.
Termasuk apa yang dicuitkan oleh Awkarin dan juga oleh Gen Z K-popers ini dengan diperkosa negara yang cukup cukup hype begitu tagar ini.
Betul, karena isu ini cocok dengan mereka.
Ini sudah terlihat dari 2 hari yang lalu.
Pergerakan di lini masa sudah terlihat.
Mungkin kita bisa membahas ini juga dengan pelaksana tugas Kabiro Humas Kominfo,
Melalui sambungan telepon kita bergabung ada Pak Fernandus Setu.
Pak Fernandus, selamat malam.
Pak Fernandus?
Ya, selamat malam Pak Puspa.
Pak Ferdinandus, kalau kita berkaca dengan data yang dimiliki oleh Drone Emprit, ini sudah 3 hari atau 2 hari yang lalu sudah dianalisa.
Ternyata pergerakan massa di lini masa tuh terlihat jelas begitu.
Kalau dari Kominfo melihat pergerakan di lini masa seperti apa ya mengenai aksi mahasiswa yang terjadi 2 hari belakangan?
Ya, sama persis data yang disampaikan oleh Mas Fahmi tadi dari drone Emprit itu data yang juga kami lihat dari mesin AIS kami, mesin crawling kami.
Pergerakan pembicaraan di internet memang cukup menarik dari hal yang unik, teman-teman yang melakukan unjuk rasa, memposting konten-konten yang terasa menyegarkan timeline kita dalam aspek itu.
Sehingga kami kemudian melihat bahwa menariknya dalam 2 hari aksi unjuk rasa ini cukup sedikit jumlah hoaks atau kabar bohong atau informasi yang kemudian menyesatkan yang muncul di timeline.
Ini yang menggambarkan betapa bahwa sebenarnya kita bisa melakukan aksi apa pun, aksi unjuk rasa tanpa dibarengi dengan hoax ataupun konten-konten yang menyesatkan publik.
Ini patut kita apresiasi nih langkah-langkah yang seharusnya kita bisa dalam perspektif itu.
Oke, Pak Ferdinandus, kalau Anda tidak melihat adanya hoax, tapi ada beberapa tagar yang mungkin bisa jadi trigger untuk melakukan aksi di luar aksi mahasiswa yang terjadi kemarin.
Ada kalau kita lihat dari data.

Ada reformasi di korupsi yang memang ramai dicuitkan oleh para aktivis.
Kemudian ada tagar turunkan Jokowi.
Ini menjadi ancaman tidak sih?
Dalam perspektif itu kami selalu melihat bahwa pandangan publik atau apa yang disampaikan oleh netizen, para warganet, itu satu yang kemudian kita harus hargai dalam perspektif itu.
bahwa kemudian mereka punya pandangan menyampaikan aspek aspek yang pandangan secara mereka tidak sepakat dengan langkah yang dilakukan oleh netizen
bahwa kemudian mereka punya pandangan secara mereka tidak sepakat dengan langkah yang dilakukan oleh netizen

Tapi yang menjadi perhatian ketika mereka menyebarkan hoax atau informasi bohong, menyesatkan rasisme yang kemudian dapat membahayakan situasi keamanan bangsa dan negara kita.
Itu yang kemudian menjadi alasan atau apa pun langkah kami misalnya melakukan throttling atau apa pun.
Nah, ini tidak kami temukan dalam 2 hari ini.
Sehingga kemudian ketika ditanya bahwa apa yang dilakukan Kominfo, apakah melakukan pelambatan atau pembatasan akses, itu tidak dilakukan.
Tidak dilakukan pelambatan akses karena tidak ditemukannya narasi hoax begitu Pak Ferdinandus.
Hanya melihat dari indikator itu ya?
Ya, betul, kami melihat bahwa memang ada kerusuhan, ada kericuan dalam aksi unjuk rasa yang memang pasti melibatkan lumayan banyak massa dari komponen mahasiswa pada hari ini.
Kami melihat bahwa ini adalah bagian dari demokrasi kita, bagaimana memang secara regulasi dibenarkan ada penyampaian pendapat di muka umum dan seterusnya.
Dan ketika hoaks itu tidak terjadi di media sosial dalam 2 hari ini terkait dengan aksi unjuk rasa di Jakarta dan beberapa kota lain.
Kami melihat ini suatu hal yang positif untuk kita pahami bahwa demokrasi seperti ini.
Kita harus memilah mana fakta, mana hoax, mana suatu hal yang harus disampaikan kepada publik, mana yang tidak perlu disampaikan kepada publik karena tidak benar.
Ini patut kita apresiasi.
Kalau narasi berita bohong dikatakan angkanya menurun jauh daripada demo sebelumnya yang terjadi di Jakarta.
Bagaimana dengan kemudian banyak viralnya belakangan video-video mengenai pihak kepolisian yang kemudian bertingkah atau bersikap berlebihan kepada masyarakat, kepada mahasiswa.
Ini tidak dianggap menjadi provokasi kah?
Kalau video itu seandainya, artinya kita perlu mengecek dulu apakah video itu fakta atau tidak.
Tapi sepemahaman kami, meskipun video itu kami lihat masih bisa dimungkinkan untuk kemudian di cross check atau diklarifikasi.
Oleh pihak-pihak yang memang terkait dengan video tersebut.
Sepanjang itu dilakukan, tidak bisa dikatakan kemudian menjadi alasan bagi negara untuk melakukan pelambatan atau pembatasan akses dalam konteks ini.
Baik, berarti tidak ada pembatasan akses dalam beberapa waktu ke depan mengingat tidak terjadi atau kecilnya angka hoax di media sosial saat ini begitu ya.
Pak Ferdinandus Setu, PLT Kabiro Humas Kominfo, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
kita kembali lagi ke sian nain indonesia breaking news
Oke, kita kembali lagi ke apa yang dituliskan, apa yang dipublish oleh Drone Emprit.
Tadi menarik ternyata datanya sama Kominfo sama begitu ya.
Apa memang kalau tadi bahasannya tidak ada hoax sama sekali, di balik dari seruan-seruan atau ajakan ini, hoax itu angkanya kecil banget ya, Mas?
Ya, kalau bagian hoax itu bagian Kominfo karena mereka ada tim dan staff yang cukup untuk mendeteksi satu persatu.
Kalau drone emprit kita tidak mendeteksi mana yang hoax yang tidak. Kami hanya mendeteksi pola, pattern.
Sehingga kita bisa tahu kalau misalnya nih, contohnya mahasiswa dituduh menurunkan Jokowi, padahal itu bukan.
Nah, kita tunjukkan di data memang bukan.
Berarti ada kelompok yang lain yang menyuarakan itu bukan mahasiswa. Nah, seperti ini aja yang kita lakukan di Drone Emprit.
Oke, kalau kita bahas satu-satu nih dari diperkosa negara. Kalau melihat ini, emosi atau keyword dari para warganet yang mencuitkan dengan tagar diperkosa negara, emosinya apa sih, Mas?
Nah, ini kalau kita lihat warnanya hijau ya. Hijau itu sentimennya positif.
Itu artinya mereka sebetulnya menyampaikan kekesalannya, tetapi dengan cara happy.
Semacam. Jadi komputer akan lihat tuh ini, oke, ini seperti negatif, tapi sebetulnya lucu-lucuan.
Itu yang tadi Mas juga bilang Gen Z itu.
Z. Kan sangat kreatif mereka. Makanya di sini warnanya banyak hijau. Nah, yang di sini turunkan Jokowi.
Ada merah, banyak merah, sentimennya negatif karena mereka ada kekesalan, ada ekspresi kekecewaan, seperti itu.
Sementara kalau ini warna biru?
Warna biru itu sebetulnya warna note yang menandakan bahwa orang ini bercakap tentang reformasi di korupsi.
Dan sebetulnya di sini selain warna hijau, di balik itu ada banyak warna merah juga ya, yang menandakan mereka negatif terhadap isu reformasi di korupsi ini.
Secara wilayah, wilayah mana yang paling kuat mencuitkan tiga tagar ini?
Banyak Jakarta, Jakarta. Cuma yang menarik itu pada saat tagar Gejayan memanggil itu di Yogyakarta.
Paling tinggi, kemudian Jakarta di setengahnya. Itu jarang sekali terjadi.
Sekarang kita bahas satu-satu dari beberapa top influencer yang disebutkan. Ini semua generasi Z.
Yang retweet kayaknya. Nah, kalau kita lihat dari ini top 5, top 4, top 3, kalau kita lihat angkanya retweetnya lebih dari 3.000, kemudian ada yang 6.000, ada yang 8.000 kalau tidak salah.
Apa cuitan ini maksudnya, kenapa bisa sebegitu menariknya di retweet oleh warganet?
Ini kalau dari diperkosa negara, ini kan Gen Z dan K-popers.
Ya, mereka suka dengan video, mereka suka dengan sifatnya dengan gambar.
Dan ketika ada kawan mereka, seperti ini misalnya, ini bahasa Inggris.
Bahasa Inggris ini masuk di dalam radar semacam army. Jadi mereka ada Twitter Army.
Secara internasional dan nasional, mereka langsung swarming ikut bantu untuk retweet itu.
ARMY itu kalau nggak salah fanbase-nya BTS. Oh iya, kayaknya. Saya juga baru tahu.
Jadi Gen Z itu tertarik dengan apa yang visual sampaikan daripada tulisannya. Ya.
Ya, makanya karena gabungan ada visual dan gabungan.
Oke, kalau yang selanjutnya justru kayaknya nggak ada visualnya nih Mas, dari Karin Novilda alias Awkarin.
Kenapa tinggi banget 27.423 likes?
Kalau ini udah jelas karena ada follower dia.
Follower dia udah 200 atau 300-an ribu, itu sangat besar, jauh sangat besar.
Yang menarik itu yang ini, follower dia hanya 100.
Kalau dilihat di sini 24 ribu retweet dibandingkan dengan Awkarin.
Ini dia menggunakan bahasa Inggris dan kemudian ini masuk di dalam radar internasional mereka tadi. internasional
Disampaikan di sini karena ini sifatnya politik, sifatnya menarik buat mereka untuk menyampaikan kesetaraan.
mereka akan berjuang untuk membantu
Diafiliasikan dengan K-pop concert gitu ya.
jadi bukan k pop concert
K-pop concert.
Oke, kalau dari rangkuman sendiri Mas Ismail mengenai apa yang terjadi di sosial media.
Apa sih sebenarnya yang dilakukan?
Apa sih yang bikin Gen Z ini berbeda dengan demonstrasi atau pemberian aspirasi dari mahasiswa-mahasiswa sebelumnya mungkin? Ya.
Gen Z itu ketika saya publish, mereka banyak memberikan komentar.
Dan saya juga baru tahu di situ.
Ternyata mereka tidak banyak, mereka tidak suka dengan misalnya.
Tampilan hiburan di televisi Indonesia.
Mereka lebih suka K-pop.
Kenapa di K-pop itu mereka belajar kreativitas, solidaritas, culture, budaya, bahasa, segala macam.
Mereka melihat itu lebih kreatif, lebih produktif.
Yang kemudian disampaikan lewat demo itu.
Makanya di demo itu ekspresinya menarik kan, lucu-lucu.
Ada yang menggunakan pidatonya salah satu pentolan BTS yang mereka tulis.
Kemudian ekspresi ekspresi yang lain.
Yang sifatnya lucu dan membuat kita itu jadi segar.
Kita melihatnya. Ya. Jadi sebetulnya ada kemarahan tapi berbalut dengan kreativitas.
Masing-masing begitu ya.
Tapi yang sayangnya di sini, makanya kenapa kok kemarin itu respon dari polisi sangat represif banget.
Padahal makanya saya tunjukkan bahwa ini banyak anak-anak Gen Z.
Banyak anak-anak K-popers yang mereka itu nggak berbahaya.
Dan mereka sebetulnya memberi perhatian kepada apa yang terjadi saat ini khususnya di bidang politik ya.
Ini menarik sekali.
Kayaknya kalau ngomongin generasi Z nggak akan selesai-selesai.
Tapi sayang durasi kita terbatas.
Mas Ismail, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.